Lantas seperti apa potret kontribusi konsumsi rumah tangga hingga kuartal ketiga 2019?
Cukup kuatkah untuk mendorong target pertumbuhan ekonomi pemerintah hingga akhir tahun ini?
Negara hobi belanja, saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari tren ini. Ini adalah tren yang dirilis oleh Bank Indonesia.
Ini data terakhir yang kita harapkan, yang kita lihat bahwa ternyata terjadi memang peningkatan secara kuartalan.
Kita lihat bahwa terjadi peningkatan secara kuartalan, ini adalah kuartal ketiga, ini adalah kuartal kedua.
Bila dibandingkan dengan kuartal kedua, memang kita mengalami peningkatan dibandingkan pada kuartal ketiga.
Tapi kalau dibandingkan, ini memang mengalami kenaikan secara kuartalan, tapi secara month on month.
Jadi kita lihat bagaimana pada September dan Agustus ini adalah September. Agustus ini adalah September.
Angkanya mengalami penurunan menjadi 110. Jadi indeksnya mengalami penurunan.
Apakah ini berbahaya? Belum masuk ke level pesimistis.
Jadi sebenarnya untuk masyarakat yang hobi belanja itu ada indeks. Indeksnya adalah di level 100.
Di bawah 100 artinya pesimis, artinya apa? Masyarakat malas belanja.
Mengapa malas belanja? Nanti kita akan bahas ada beberapa faktornya.
Kemudian kalau di atas level 100 artinya rajin belanja atau juga pede untuk belanja.
Biasanya orang kalau pede belanja karena apa? Karena dia pede akan ada uang selanjutnya setelah dia belanjakan hari ini.
Itu yang pertama.
Lalu kita bahas dengan indeks 110 dibandingkan 113 yang mengalami penurunan tadi yang saya sebutkan.
Apakah ini artinya berbahaya?
Mengapa? Penurunan artinya masyarakat sudah agak mulai malas belanja.
Mulai malas belanja karena dari 113,3 turun menjadi 110.
Tapi dia belum masuk ke level pesimistis.
Tapi ini harus dijaga.
Bagaimana menjaga kepercayaan diri masyarakat, saya, Anda, kita semua untuk belanja.
Ya pasti ketersediaan bahwa akan ada uang nanti pada akhir bulan misalnya.
Gajian kan akan ada tanggal 28 misalnya.
Itu akan menjadi sebuah faktor lain.
Sehingga orang ya nggak apa-apa kita belanja sekarang.
Toh kita akan dapat uang lagi kan nanti pada tanggal tertentu.
Tapi sebenarnya kita pernah memasuki fase agak mengkhawatirkan.
Karena masyarakat Indonesia terlihat pesimistis untuk belanja.
Itu terjadi pada tahun 2015 akhir misalnya.
kita ada di indeks sembilan puluh tujuh lima dan sembilan puluh sembilan
Tapi setelah tahun 2015 sepanjang tahun ini kita cenderung optimistis.
Di tengah ketidakpastian global, di tengah juga perlambatan ekonomi yang dihadapi oleh Indonesia.
ternyata masyarakat indonesia
Masyarakat Indonesia begitu optimistis.
Apa yang terjadi fundamental ekonomi Indonesia tetap oke.
Bahwa ternyata mereka masih layak untuk belanja terlihat dengan level 100.
Apa yang mendorong sehingga pada September kita masih ada di level optimistis misalnya?
Kita baru melaksanakan Lebaran Haji ya.
Lebaran haji biasanya setiap ada tanggal-tanggal ataupun juga perayaan-perayaan keagamaan tertentu.
Orang akan cenderung belanja.
Dengan belanjanya orang itu pasti akan tercatat.
Menjadi salah satu faktor sehingga angka indeks ini juga akan terkerek naik.
Jadi ada acara keagamaan tertentu.
Misalnya orang pasti akan beli daging.
Atau kemudian orang akan beli bumbu, akan beli cabai untuk memasak.
Atau akan beli sesuatu yang memang berbau dengan keagamaan tersebut.
Sehingga tidak begitu buruk untuk kuartal ketiga kita justru mengalami kenaikan.
Tapi secara month on month, bulanan kita mulai terlihat mengalami penurunan.
Selanjutnya kita lihat ini adalah slide untuk mengetahui.
Kita akan bagi menjadi Juli, Agustus, dan September.
Jadi Juli, Agustus, dan September ini akan menjadi refleksi ke depan.
Seperti apa ke depannya?
Kita lihat pada penghasilan misalnya, justru kita mengalami indeks kondisi ekonomi yang mengalami tren penurunan.
Kita lihat dari 119,5, kemudian kita turun menjadi 117,4, turun lagi menjadi 100.
Ada masyarakat Indonesia yang khawatir.
Penghasilan mereka tidak akan cukup untuk memenuhi kebutuhan operasional mereka.
Baik harian hingga bulanan.
Sehingga hal tersebut mengkhawatirkan.
Ketika konsumen khawatir, ketika kita khawatir, maka kita akan justru menahan untuk jangan belanja banyak-banyak dulu ya.
Harusnya mau belanja misalnya kalau kita perempuan mau belanja lipstick 5 gitu misalnya.
Kali ini kita belanja satu aja dulu deh.
Karena kita agak khawatir nih, jangan-jangan nanti akan ada kenaikan harga.
Atau paling tidak jangan-jangan penghasilan kita yang masih sama.
Belum ada kenaikan.
Artinya dengan penghasilan yang sama kita harus bisa memanajemen penghasilan tersebut agar bisa membeli kebutuhan kita yang paling utama terlebih dahulu.
Lalu kita lihat ketersediaan lapangan kerja justru bergeraknya begini.
Menarik memang kita lihat antara Juli dan Agustus.
Pada Agustus misalnya, untuk indeks ketersediaan lapangan pekerjaan justru mengalami penurunan.
Ini loh yang dikhawatirkan.
Ini juga dikhawatirkan. Ini jadi
Faktor lain itu ketersediaan lapangan pekerjaan.
Ini akan menjadi PR pemerintah.
Bagaimana meyakinkan konsumen bahwa lapangan pekerjaan bisa diciptakan.
Bagaimana cara lapangan pekerjaan bisa diciptakan?
Pemerintah harus meyakinkan bahwa fundamental ekonomi Indonesia cukup.
Bahwa industri pede untuk membuka lapangan pekerjaan.
Jadi tidak perlu khawatir.
Jadi penghasilan yang mulai mengalami penurunan.
Ketersediaan lapangan pekerjaan juga naiknya sangat tipis.
Kita ke sini lagi nih, ketepatan waktu pembelian barang tahan lama.
Ini juga mengalami penurunan.
Stimulus yang dilakukan ataupun yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Dalam paket kebijakan ekonomi hingga 13 kalau saya tidak salah.
Mayoritas menyentuh level industri.
Bisa jadi pemerintah berpikir dengan level industri akan ada multiplier effect tuh.
Akan ada penciptaan tenaga kerja dan lain sebagainya.
Tapi percayalah bahwa ternyata untuk masyarakat yang belanja itu masih menopang cukup signifikan.
Sehingga daya beli konsumen.
Itu perlu juga stimulasi.
Jadi perlu distimulus agar masyarakat tetap belanja.
Mengapa masyarakat perlu tetap belanja?
Ini datanya saya berikan pada Anda.
Karena ternyata pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Pertumbuhan ekonomi negara ini ditopang lebih dari separuh dari konsumsi rumah tangga.
Ternyata nggak selamanya salah kita yang doyan belanja.
Karena ternyata pemerintah ataupun negara ini patut berterima kasih.
Karena kita yang menopang.
Sehingga ekonomi tetap muter.
kami tetap muter
Kita tetap belanja.
Kalau misalnya kita ada dagangan di depan kantor.
Kita selalu belanja di sana.
Bahwa kita belanja makanan, kita belanja baju, kita belanja aksesoris.
Itu ternyata ada efek positifnya.
Bahkan sangat besar, 55.
Lalu mana lagi yang menopang cukup signifikan?
Kita lihat adalah pembentukan modal tetap bruto.
Jadi ini misalnya beberapa hal yang memang sangat berpengaruh terhadap.
sangat berpengaruh terhadap target target ataupun juga program program pemerintah
Selanjutnya saya akan lebih ke sini.
Jadi kalau kita bandingkan ya sebenarnya.
Pemerintah, ada beberapa hal yang pemerintah saya kutip dari Kementerian Keuangan.
Yang pertama, pemerintah akan mendorong investasi.
Kemudian pemerintah akan mendorong juga untuk belanja pemerintah.
Dan juga konsumsi rumah tangga.
Jadi tiga hal itu sesungguhnya adalah kunci untuk menumbuhkan ekonomi Indonesia.
Karena karakter kita seperti itu.
Karakter ekonomi kita tumbuh.
Kalau masyarakatnya belanja, kalau pemerintahnya belanja.
Pemerintah yang belanja dalam hal ini adalah infrastruktur.
Pemerintah ngotot tuh ingin bangun infrastruktur.
Akan ada masyarakat yang kerja di sana.
Ketika masyarakat dapat kerja maka dia akan punya uang, maka dia akan belanja.
Jadi multiplier effect-nya memang panjang. Tapi.
Karena ini justru yang paling utama.
Pemerintah harus memikirkan agar daya beli tetap terjaga di level tersebut.
jangan lagi berpengaruh
Jangan lagi mengalami penurunan.
Pemerintah harus jaga hal tersebut.
Sementara untuk belanja pemerintah seperti infrastruktur dan lain-lain.
Ya diteruskan juga tidak apa-apa.
Tapi jangan lupa yang ini juga yang utama.
Dan hal ini membuktikan bahwa pemerintah tidak boleh tidak untuk mulai memikirkan.
Apa yang harus dilakukan agar masyarakat tetap doyan belanja?
Akan dibutuhkan sebuah.
Di tengah perlambatan ekonomi seperti saat ini.
Pemerintah mungkin sudah lakukan ya.
Tapi bentuknya conditional.
Jadi misalnya kita lihat ada Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Pintar misalnya.
Hal yang seperti itu.
Nanti akan ada juga untuk beras.
Kalau saya tidak salah akan ada bentuknya juga seperti itu dalam bentuk card.
Tapi yang pasti belanja rumah tangga menopang paling utama untuk pertumbuhan ekonomi Indonesia.